Leher Sultan terjerat kabel fiber optik yang tersangkut di bagian atas mobil SUV.
Yang melaju di depannya sehingga terlontar ke arah Sultan.
Kecelakaan itu menyebabkan tulang tenggorokannya putus sehingga saluran makan dan nafasnya lumpuh.
Pihak keluarga sudah menghubungi perusahaan pemilik fiber optik untuk meminta pertanggungjawaban.
Meski awalnya mendapat tanggapan baik, namun pihak perusahaan tidak menindaklanjuti kerugian terhadap keluarga.
Dan tidak dapat dihubungi dalam 2 bulan terakhir.
Pihak keluarga berencana menempuh jalur hukum.
Ya, itulah ternyata apa yang dibicarakan di awal itu membuat saya bahagia.
Setiap hari saya tagih kapan, kapan, dan kapan.
Kemudian saya juga melakukan bersurat kepada manajemennya untuk bisa menemui mereka.
Supaya apa? Supaya cepat selesai masalah ini.
Ternyata nggak bisa juga ketemu manajemennya.
Saya mohon-mohon terus nggak bisa.
Ya akhirnya nggak ada pilihan.
Hari ini pun belum ada bukti apa pun.
Setelah viral di media sosial, Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta sudah melakukan pengecekan ke lokasi kejadian.
Dari lokasi ditemukan sejumlah kabel sudah terpasang rapi.
Kendati demikian, Kepala Bidang Prasarana dan Sarana Utilitas Kota Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta,
Samsul Bahri akan memanggil sejumlah operator yang kabelnya terpasang di lokasi.
Pasalnya kabel yang menyebabkan kecelakaan yang dialami Sultan sudah teridentifikasi.
Mungkin hari Senin kami akan memanggil para operator, terutama mungkin yang sudah terpasang di sana.
Tadi sudah sedikit mengidentifikasi lah kira-kira pemilik operator yang ada di sana siapa gitu.
Dan mereka harus ikut bertanggung jawab.
Karena memang secara teknis melintang, terus mungkin ketinggian yang tidak standar yang mengakibatkan jatuh korban.